Ya, kesal karena jalan nasional tak kunjung diaspal, puluhan warga Gresik Senin siang.
Mengamuk dengan cara memblokir jalan menggunakan pipa gas milik PGN.
Akibat aksi warga ini, jalur Pantura macet total dan menyebabkan antrian kendaraan hingga 5 km.
Beginilah aksi puluhan warga Betoyo Manyar yang menghadang dan memblokir jalur nasional di Pantura Gresik Senin siang.
Warga yang geram menghadang kendaraan roda 2 dan 4 yang akan melintas.
Selain menghentikan laju kendaraan, warga juga menggeser pipa gas milik PGN sepanjang 12 meter ke tengah jalan.
Sebagai barikade dengan bantuan sebuah truk.
Akibat aksi warga ini, jalur Pantura langsung macet total. Antrian kendaraan pun mencapai 5 km.
Aksi warga ini dipicu rasa kecewa warga terhadap pemerintah yang hingga kini belum memperbaiki jalan yang rusak dan berdebu.
Akibat debu tebal.
Banyak warga di sepanjang jalan yang dirugikan.
Selain banyak yang terserang penyakit ISPA, pengusaha kecil di sepanjang jalur berdebu juga terpaksa gulung tikar.
Ya karena ini sejak perbaikan jalan ini loh Pak, nggak selesai-selesai, warung saya juga nggak bisa buka. Jadi Hah? Berapa lama, Bu?
Ini udah 3 bulan, hampir 3 bulan.
Dengan aksi pemblokiran yang dilakukan warga selama lebih dari 1 jam ini.
Warga berharap pemerintah terketuk untuk segera.
Selain melakukan aksi pemblokiran ini, warga juga mengancam akan menggelar aksi dengan masa lebih besar.
Jika dalam waktu 3 hari pemerintah tidak turun tangan memberikan solusi.
Miftahul Arief, Gresik.